Saudara, meski harus menelan kekalahan dari Irak,
Dukungan untuk Timnas U23 terus mengalir kepada Timnas U23.
Untuk memperoleh tiket ke Olimpiade Paris 2024.
Salah satunya dari keluarga pemain Garuda Muda Witan Sulaiman.
Dukungan untuk tim nasional Indonesia U23 di antaranya datang.
Dari keluarga pemain Garuda Muda Witan Sulaiman.
Yang menggelar nonton bareng Timnas U23 semalam.
Sempat bergembira saat Ivar Jenner membobol gawang Irak.
Namun akhirnya harus menerima kenyataan.
Skuad Garuda Muda kalah dari Irak dengan skor 1.
Meski demikian, keluarga Witan tetap beri dukungan dan doa.
Agar Garuda Muda bisa tampil lebih baik di pertandingan playoff.
Melawan Guinea 9 Mei mendatang untuk mendapatkan tiket ke Olimpiade.
Ya, mungkin nanti kalau tidak salah itu mungkin tanggal 9 lagi.
Mau main lagi, insya Allah nanti itu dapat poin penuh di sana. Supaya dapat satu tiket ke.